Seorang pria di Kabupaten Bandung dibekuk polisi karena mengaku sebagai anggota Polri serta menipu dan menyetubuhi korbannya hingga hamil.
Empat dari lima pelaku pembunuhan terhadap seorang pemilik ternak di Padalarang ditangkap petugas Polres Cimahi.
Bersama informasi lainnya, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
DG, seorang insinyur pertanian ini terpaksa diamankan petugas Polsek Pameungpeuk Kabupaten Bandung lantaran mengaku sebagai anggota Polri berpangkat Iptu.
Tak hanya itu, tersangka juga memeras dan menyetubuhi seorang korbannya yang berprofesi sebagai guru hingga hamil 1 bulan.
Perkenalan tersangka dengan korban bermula saat tersangka baru keluar dari rumah tahanan kelas 1 Tangerang atas kasus yang sama.
Korban terbuai dengan modus tersangka yang mengaku sebagai anggota Polri yang hanya bermodalkan fotokopi KTP yang sudah diganti status pekerjaannya dari swasta menjadi anggota Polri.
Korban pun selalu memberikan sejumlah uang yang diminta tersangka.
Curiga dengan sepak terjang tersangka.
Korban kemudian melaporkan DG ke Mapolsek Pameungpeuk.
Empat dari lima pelaku perampokan dan pembunuhan terhadap Kirno.
Seorang pemilik hewan ternak di Desa Cipeundeuy, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat beberapa waktu lalu berhasil ditangkap petugas kepolisian Resort Cimahi.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa batu, balok kayu, senjata tajam,
Dan sebuah angkot jurusan Ciparay Tegalega yang digunakan untuk mengangkut hewan ternak curian.
Kapolsek Cimahi AKBP Rus.
Di Pramana mengatakan para pelaku berniat mencuri hewan ternak milik korban.
Namun karena kepergok, para pelaku kemudian menghabisi nyawa korban.
Atas perbuatan para pelaku,
Diancam pasal 338 KUHP dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Petugas Reserse Kriminal Polsekta Cinambo Kota Bandung.
Kamis siang meringkus dua pengamen jalanan karena menganiaya rekannya sendiri sesama pengamen jalanan.
Aksi penganiayaan ini dipicu kekesalan kedua pelaku yakni JR dan GS.
Terhadap korban karena dianggap tidak adil dalam membagikan uang hasil mengamen.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti berupa ikat pinggang besi.
Yang digunakan pelaku untuk menganiaya korban.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Tim Liputan, Transmedia.